Hingga Senin sore sudah 6 karyawan supermarket Indogrosir.
Yang dinyatakan positif terpapar COVID-19.
Jumlah ini terus meningkat setelah sehari sebelumnya.
Enam orang karyawan juga dinyatakan positif COVID-19.
Sementara ini jumlah total karyawan yang dinyatakan positif berjumlah 12 orang.
Jumlah ini diperkirakan masih akan bertambah.
Mengingat Dinas Kesehatan Sleman masih menunggu hasil swab test.
Terhadap puluhan karyawan lainnya.
Yang sebelumnya dinyatakan reaktif COVID-19 dari hasil rapid test.
Rapid test massal bagi pengunjung supermarket Indogrosir dilaksanakan mulai Selasa pagi.
Bupati Sleman menyatakan pemerintah Kabupaten Sleman saat ini telah siap melaksanakan.
Besok kita sudah kita siapkan tadi sampai jam 12 itu yang sudah daftar.
Ini saya lihat ya data terakhir, belum sampai 1.500.
Rapid test massal yang akan dilaksanakan di Gor Pangukan selama 3 hari.
Akan difokuskan pada pengunjung Indogrosir.
Yang melakukan aktivitas belanja.
Sejak 19 April hingga 4 Mei 2020.
Supermarket Indogrosir kini telah ditetapkan.
Sebagai klaster baru penyebaran COVID-19 di Daerah Istimewa Yogyakarta.